Kalau merek itu harus yang gampang diucap, gampang diingat.
Mus dan emak gampang diucap, gampang diingat.
Kang Mus lebih gampang diucap sama gampang diingat.
Bilang aja kamu iri.
Kalau mereknya Mus dan Emak.
Nama kamu gak dibawa.
Itu udah mak pikirin.
Makanya mak kasih usulan yang kedua.
Bos merangkap dosen.
Ini Jesse, calon mahasiswa baru.
Selamat datang di kantor pusat.
Yang sekaligus kampus.
A, B, C.
Akademis Bandung Copet.
Jangan memandang sekitar.
Ini hanya tipuan semata.
Untuk menghindari perhatian masyarakat.
Yang mana sebagian dari mereka.
Adalah calon korban kita.
Kalau kantor pusat yang sekaligus kampus ABC.
Akademi Bandung Copet.
Berupa bangunan megah.
Diringkus polisi sebelum sempat beraksi.
Lagi.
masih ada lain plenty pel trabalhar
Isi dulu formulir pendaftarannya.
Nanti disertakan pas foto ukuran 4x6 berwarna.
Fotonya harus sambil tersenyum.
Saya belum punya foto.
Kalau nggak punya pas foto.
Yang sudah dicetak.
Kamu bisa foto selfie. Nanti fotonya dikirim ke HP saya.
Emak nggak setuju.
Merek kicimpring kita, kicimpring Kang Mus.
Emak maunya kicimpring Mus dan emak.
Atau Kicimpring Mus, Esih, dan Emak.
mak.
Cedoh, bahannya udah mau habis.
Kalau merek itu harus yang gampang diucap, gampang diingat.
Mus dan emak gampang diucap, gampang diingat.
Kalau mereknya Mus dan Emak. Nama kamu nggak dibawa.
Itu udah mak pikirin.
Makanya mak kasih usulan yang kedua.
Kicimpring, Emus, Esi, dan Emak.
Jadinya kicimpring emus.
Esi, emak, dan Neng.
Kalau ada Emus, Esi, Emak, dan Neng itu artinya keluarga Kang Mus.
Gimana kalau mereknya diganti?
Jadi kicimpring keluarga Kang Mus.
Kicimpring keluarga Kang Mus mah kepanjangan Esi.
Merek itu harus gampang diucap, gampang diingat.
Cukup kicimpring Kang Mus.
Ceu Edo takut sama saya?
Bingung. Bingung kenapa? Kenapa Kang mau senyum sama saya?
Emangnya Ce Edo kira kenapa?
Suami Ceu Edo masih nganggur?
Mau gak kerja di sini?
Apa ya istilahnya?
Pokoknya tugasnya cari toko toko yang ngejual oleh oleh.
Tawarin buat kita titip jual di situ.
Terus nanti ngecek.
Dihitung habis berapa.
Terus tagih uangnya sesuai dengan jumlah kicimpring yang terjual.
Kalau laku, tambah lagi kicimpring yang kita titip jual.
Kalau nggak laku.
Kita tarik semua.
Tapi takut Ceu Edo nggak ngerti.
Sekarang terusin marut singkongnya.
Pintu pagar makin susah dibuka tutup, Teh.
Nanti biar Kang Sudirman yang betulin.
Gimana? Hari ini jadinya udah resmi keluar?
Kapan kamu ke Jakarta?
3 hari lagi, Teh.
Kinanti kan gak mungkin bawa Imas, Teh.
Kinanti kan nanti rencananya mau cari kos yang deket sama kantor.
Ikut teteh, rumah teteh kan kecil.
Teteh masih bisa urus sendiri.
Teteh juga kan cuma tinggal berdua sama Kang Sudirman.
Masak, nyuci, Teteh bisa kerjain sendiri.
Imas gak mungkin sama Teh Kinasi juga.
Di rumahnya kan udah ada pembantu.
Gimana? Jadi ikut Teh Kinasih?
Nggak tahu. Teh Kinasih ragu-ragu.
Yaudah, gak usah.
Kalau nggak usah aku di mana?
Udah punya kerjaan baru belum?
Kalau belum, bilang aja belum.
Kita nikah aja dulu sambil proses aku nyari kerjaan lain.
gw cuma liat timnya lagi